Tidak mau mendengar alasan apa pun, Kutu Congking. Lebih baik sekarang kamu mati di
Tanganku. Ampun Gusti, ampun. Siapa itu? Dia selalu bisa meloloskan diri dari kejaranku. Aku harus menggunakan cara lain. Karma itu benar-benar ada, Ibunda.
Coba Ibunda pikirkan kembali. Raka Walangsungsang meninggal dengan cara yang menyedihkan.
Itu semua karma, Ibunda.
Semua itu terjadi karena ibunda berusaha untuk membunuh Ibunda Ratu Kentring Manik.
Ibunda tidak pernah melakukan itu.
Lalu siapa ibunda?
Katakan kepadaku siapa pelakunya.
Jika bukan ibundalah pelakunya.
Lalu mengapa botol racun itu berada di tangan ibunda?
Kenapa Rara Santang?
Menyimpan racun ini.
Seluruh ruangan di istana ini.
Bagaimana aku harus menjelaskan semua ini?
Kalau aku katakan yang sebenarnya.
Aku menemukan botol racun itu di sini.
Rara Santang pasti dalam bahaya.
Dia akan menjadi sasaran fitnah itu.
Aku memandang ibunda sebagai seseorang yang bijaksana.
Penuh dengan kasih sayang.
Tapi dengan apa yang sudah Ibunda lakukan.
Aku benar-benar kecewa kepada ibunda.
Pandanganku kepada ibunda.
Kini telah hancur berantakan.
Aku tidak menyangka.
Ibunda sanggup melakukan hal sekeji itu.
tidak semua hal bisa dikendalikan oleh ibu

Tidak akan pernah.
Bagaimana aku akan percaya dengan ibunda?
Semuanya sudah jelas.
Aku melihat dengan mataku sendiri.
Bahwa botol racun itu berada di tangan ibunda.
Mau bagaimana lagi Ibunda menyangka?
Ibunda bisa membuktikan.
Bahwa ada orang lain.
Memiliki botol racun itu.
Aku ingin tidak percaya dengan semua ini, Ibunda.

Terima kasih, Guru.
Semua ini berkat guru.
Sekarang, kembalilah ke alam nyata.
Perdalamlah ilmu kesaktian.
Latihlah dengan tekun.
Sampai kau benar-benar sempurna menguasai.
Terima kasih, Guru.
Sebelum aku pamit.
Aku Balapati selalu menepati janji.
Apa yang harus aku lakukan?
Aku sudah kehilangan semuanya.
Aku sudah kehilangan putraku.
Aku sudah kehilangan kepercayaan putriku.
Apalagi yang lebih menyakitkan.
Dari seorang ibu.
Yang sudah kehilangan kepercayaan anaknya.
Aku tidak bisa berdiam diri.
Aku harus melakukan sesuatu.
Aku harus bisa membuktikan.
Bahwa bukan aku pelaku yang meracuni.
Demi anakku.
aku harus melakukan sesuatu
Adanya yang kamu hadapi.
Gagal karena dia dibantu sama dua pendekar tangguh dari Panjalu, Gusti.
Aku tidak mau mendengar alasan apa pun, Kutu Congking.
Lebih baik sekarang kamu mati di tanganku.
Ampun Gusti, ampun.